Proklamasi. Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. 17.
Agustus memang merupakan hari kemerdekaan Indonesia.
Tapi tahu nggak sih ternyata sebelum 17 Agustus itu ada sebuah peristiwa sejarah penting yang menjadi kunci dibacanya teks proklamasi pada 17 Agustus.
Nah, katanya kalau misalnya kejadian ini tidak ada, bisa saja proklamasi atau Hari Kemerdekaan Indonesia bukan jatuh pada tanggal 17 Agustus.

Peristiwa Rengasdengklok.
Peristiwa di mana Soekarno dan Muhammad Hatta diculik oleh golongan muda.
Yang dipimpin oleh Soekarni pada 16 Agustus 1945.
Mereka dibawa ke Rengas Dengklok untuk menghindari pengaruh Jepang dalam penentuan tanggal proklamasi.
Saat itu, tak hanya Soekarno-Hatta saja yang diamankan.
Istri Soekarno, Fatmawati, dan putra pertama Soekarno yaitu Guntur Soekarno Putra juga turut diangkut ke Rengas Dengklok.
Di manakah letak Rengas Dengklok?
Rengas Dengklok adalah sebuah kecamatan.
Di Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Waktu yang ditempuh untuk ke Rengas Dengklok dari Jakarta saat ini berkisar 2 jam saja.
Konon katanya, dulu membutuhkan waktu lebih dari 4 jam.
Awalnya, rombongan Soekarno dan Hatta dibawa ke markas Prajurit Pembela Tanah Air atau PETA di Rengas Dengklok.
Kini markas peta tersebut telah berubah menjadi monumen kebulatan tekad.
Karena posisi markas peta kurang strategis.
Rombongan Soekarno-Hatta akhirnya dibawa ke salah satu rumah warga.
Yaitu rumah milik Zhao Qishong.
Ini rumahnya masih terasa, sangat terasa zaman dahulunya, Bu.
Apa aja sih Bu yang sudah berubah atau masih sama seperti yang
Kalau rumah masih yang ini, ruangan ini masih asli semua.
Yang asli, lantainya asli dari bata.
Kalau papan-papan lebih kuat lah gitu, masih asli.
Kalau rumahnya yang zaman dulu tuh ada fotonya nggak?
Ada, ada. Nah, ini rumah.
tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima fotonya
Ya, ini kamar Pak Soekarno yang belah dari depan belah kanan.
Yang sebelah kiri kamar Bung Hatta.
Karena kan Bapak bawa keluarga kecil.
Bawa istri, bawa anak satu, Mas Guntur masih bayi.
Begitu masuk di rumah sejarah ini, kesan yang pertama kali dirasakan adalah kesejukan.
Arsitektur sederhana seperti atap yang berbentuk anyaman.
Dinding kayu serta lantai dari tanah liat memberikan kesan rumah yang dibangun sejak masa lampau.
Hanya saja beberapa bagian rumah sudah diubah, seperti cat dan juga lantai teras rumah.
Sejumlah perabotan yang digunakan pada masa itu seperti kursi, meja yang tadinya berada di ruang tengah.
Hingga teko dan gelasnya sudah diserahkan ke Museum Bandung.
Rumah Rengas Dengklok ini awalnya berada di pinggir Sungai Citarum.
Namun karena adanya ancaman abrasi, rumah ini akhirnya dipindahkan ke lokasi sekarang.
pada tahun seribu sembilan ratus lima puluh tujuh
Peristiwa Rengas Dengklok masuk dalam rangkaian peristiwa jelang proklamasi.
Namun, seberapa besarkah peran dari peristiwa ini?
Saya kira peristiwa yang terjadi pada tanggal 16 Agustus itu.
Di mana Soekarno dan Hatta dibawa seharian di Rengas Dengklok.
Itu mempercepat proses pemastian bahwa proklamasi akan diadakan pada tanggal 17 Agustus.
Jadi tanpa ada peristiwa Rengas Dengklok, mungkin proklamasi akan tetap dilaksanakan.
Tetapi kita tidak mengetahui dengan pasti kapan tepatnya tanggal proklamasi itu diadakan.
Rumah Chow Kee Siong menjadi saksi bisu salah satu peristiwa sejarah penting bangsa Indonesia.
Rumah yang bentuknya masih menyerupai aslinya ini.
Menyimpan cerita sejarah perjuangan kemerdekaan Indonesia yang tidak boleh dilupakan oleh generasi mana pun.
Tim Liputan CNN.